Semua masih aku lakukan demi Abi.
Semuanya demi Abi.
Apa sih kamu?
Dasar gak tau malu.
Kamu mau merebut suami majikan kamu sendiri ya?
Jangan kamu pikir kamu aman kalau ada suamiku di sini.
Kok kamu pakai baju babysitter kayak begini?
Iya, karena sekarang Dewi jadi babysitter Abi dan juga Cherry.
Kamu jangan kejam ya, Nis.
Waktu itu kamu menjadikan Dewi sebagai OB di kantor.
Sekarang sebagai babysitter di rumah.
Karena aku ngerasa ini udah keterlaluan.
Orang bukan aku yang nyuruh mama kok.
Mama yang nyuruh atau kesannya memang mama yang nyuruh, padahal sebenarnya kamu yang ngelakuin.
Sama seperti kamu nyuruh aku keluar negeri.

Pasti mama sama papa berantem lagi ya?
Kenapa sih mama dan papa sering berantem terus?
Cherry sering banget denger mama papa berantem.
Mereka bukan berantem kok, Cherry.
Mama sama papa lagi bicara aja.
Nanti juga mereka baikan lagi.
udah cherry jangan sedih ya nggak usah mikir yang aneh aneh

Tapi Cherry sedih liatnya.
Begini, kadang orang dewasa itu butuh bicara untuk menyelesaikan masalah mereka.
Bukan berarti mereka berantem.
Yuk cari istirahat ya.
Abi juga harus istirahat.
Yuk, Abi ke kamar yuk.
Abi pengen pakai ini, Tante.
Iya, tante lupa.
Istirahat nak ya.
Sekarang aku mau nanya sama kamu.
Kenapa kamu nyuruh aku keluar negeri?
Oh, apa karena kamu punya rencana yang busuk lagi untuk Dewi?
Aku punya rencana busuk buat Dewi, buktinya mana?
Udahlah, kamu gak usah ngeles lagi.
Aku udah tahu semuanya.
Dari awal aku udah curiga kalau kamu yang ngelakuin semua ini.
Ternyata aku bener kan?
Kenapa sih, Mas?
Kamu selalu aja belain perempuan itu.
Ini nih, kelakuan kamu yang bikin aku makin benci sama Dewi.
Karena kamu gak pernah mengerti perasaan aku, Mas.
Aku tahu alasannya.
Supaya kamu bisa menguasai rumah ini dengan seenak-enaknya.
Dan kamu bisa menjadikan Dewi sebagai asisten rumah tangga di rumah ini.
Gimana aku gak benci sama Dewi?
Gimana aku mau terima Dewi ada di rumah ini kalau kamu kayak gitu, Mas?
Yang istri kamu tuh aku, bukan dia.
Jadi stop mengistimewakan dia di rumah ini, Mas.
Mas, aku belum selesai bicara, Mas.
Tante, kalau Abi punya mama papa Abi bakalan berantem kayak Tante Nisa sama Om Bobi ya, Tante.
Menurut Tante Dewi enggak.
Pasti orang tua Abi akan menjadi orang tua yang sangat baik.
Yang rukun, yang menyayangi Abi.
Enggak, bukannya seperti itu, Abi.
Tante yakin nanti berjalan ke depannya pasti semuanya akan lebih baik.
Abi sabar dulu, ya.
Jangan sedih seperti itu dong, Abi.
Jangan bicara gitu.
Kan ada Tante Dewi di sini yang nemenin Abi terus.
Tante, Abi juga kangen sama om dokter.
Tante boleh nggak video call sama om dokter?
Nanti tante bilang kalau Abi udah bisa jalan sedikit-dikit.
Nanti om dokternya sibuk malah kalau kita telpon nanti ganggu.
Oh, please Tante, video call sama om dokter, ya.
Ya, Tante coba hubungin om dokter ya.
Nanti biar Abi aja yang bicara.
Kenapa sih kamu selalu mau diperlakukan kayak begini?
Ini gak pantas buat kamu.
Tante keluar dulu ya.
Mami masih ada urusan di dapur.
Tante lupa, ada yang belum diberesin.
Aku udah bilang.
Kamu fokus aja sama Cherry dan Nisa.
Gak usah urusin hidup aku.
Aku bukan yang mau ngurusin hidup kamu.
Itu udah kelewatan.
Gak perlu ikut campur.
Lepasin.
Gak pantas kamu tuh pegang tangan aku seperti ini.
Tapi aku ngelakuin ini karena aku mau kamu dengerin aku.
Dan jujur sama hati kamu.
Aku harus bilang apa?
Jangan sampai nih kepulangan kamu.
Itu malah membuat posisi aku semakin sulit di sini.
Kamu sebenarnya gak mau kan kayak begini?
Lawan semua yang membuat diri kamu itu direndahin.
Aku aja gak bisa terima.
Masa kamu iya iya aja ada orang memperlakukan kamu kayak begini?
Kalau kamu bertanya kenapa,
Gak ada penjelasan lain.
Semua masih aku lakukan demi Abi.
Semuanya demi Abi.
Apa sih kamu?
Dasar gak tau malu.
Kamu mau merebut suami majikan kamu sendiri ya?
Jangan kamu pikir kamu aman kalau ada suamiku di sini. Bakal.